Sebab Euphorbia bisa tumbuh dengan cara stek batang.
Untuk memenuhi kebutuhan keluarga di luar gaji bulanan.
Jadi si ususnya itu nggak masuk sempurna ke tubuhnya gitu.
Menurut Andita Nurul Khasana, psikolog anak, role play pada anak umumnya adalah permainan yang baik.
Bagi waktu di kuliahan sama basket lu?
Sejumlah mitos atau informasi yang belum tentu dapat dibuktikan kebenarannya mengenai batuk.
Beliau membangun komunikasi dengan semua pihak.
Mulai dari air mendidih, Bu, kisaran 4 menit.
Ya, sudah bisa mendengar suara kami ya dok ya?
Sufiani Tanjung, Indra Hadi, Jakarta.
Ya soalnya kan katanya gue denger juga kakak lu.